Berikutnya, saudara, ayah dan anak tewas tenggelam.
Ayah dan anak yang merupakan warga Driyorejo, Gresik, Jawa Timur.
Ditemukan tewas terseret arus di Sungai Kalimas.
Korban sempat dilaporkan hilang sejak Kamis kemarin.
Setelah 2 hari pencarian, tim gabungan dari BPBD Jawa Timur
Sidoarjo, Gresik, dan Basarnas, serta sukarelawan.
Sabtu siang akhirnya menemukan dua jenazah ayah dan anak.
Yang dilaporkan hilang terseret arus sungai.
Petugas awalnya menemukan sepeda motor korban.
Kedua korban akhirnya berhasil ditemukan.
Km dari titik awal hilangnya kedua korban.
Yang berada di Desa Pertapan Maduretno, Kecamatan Taman Sidoarjo.
Keduanya tewas terseret arus akibat sang anak menarik gas motor.
Saat keduanya menyeberang sungai menggunakan perahu.
Pihak kepolisian akan segera berkoordinasi dengan dinas terkait dan pihak desa.
Terkait dengan izin serta keamanan dan keselamatan.
Kami juga sudah berkoordinasi dengan pihak desa yang ada dengan tambang.
Dan saya rasa juga kami akan berkoordinasi dengan pihak Dishub nantinya.
Dengan masalah perizinannya seperti apa.
Dan safety-nya nanti seperti apa.
Biar kejadian ini tidak akan berulang kembali. Siap.
Terutama dengan pihak desa.
Terus dengan pihak yang membawahi terkait dengan penambangan ini.
Dengan masalah keamanan, himbauan, dan lain sebagainya.
Jenazah keduanya dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Porong.
Untuk segera disemayamkan ke rumah duka.